Usahain biar Umi ini jangan terlalu lama di rumah sakit ya. Gampang. Suntik mati beres. Lu aja mampus dulu.
Udah ya, Rum, lu buruan urus segala sesuatunya. Bagaimana baiknya buat umi lu nih. Abah serahin.
Semua ke lu. Abah bisa tambah stres kalau ikut ngurusin. Iya, Bah. Rum urusin dulu ya.
Pokoknya Umi istirahat aja dulu. Umi jangan mikirin apa-apa.
Pak Haji Muhyiddin, Pak Haji Sulam dan Cing Nelan tulus ikhlas ingin menjenguk Bu Haji supaya cepat.
Sembuh dari sakitnya. Benar, Pak Haji, Bu Haji. Jangan disalahartikan terus atuh. Kalau
Teh sudah punya pikiran jelek, pasti nanti akan diterima hal yang jelek juga. Eh, udah deh, udah. Omongan lo tuh kagak penting.
Bilang sama si Sulam ya, sama Nelan juga. Gua kagak butuh doa mereka karena gua yakin doa.
Gua lebih makbul dari doa mereka. Secara haji dua kali, gua pakai biaya sendiri lagi. Bukan dari hadiah.
Bu Haji, Pak Haji, yang sabar ya. Orang sabar disayang Allah. Gua udah tahu. Kalau ajarin. Kalau Bu Haji udah tahu, jangan.
Marah sama kita berdua dong. Apalagi kan Bu Haji lagi sakit kayak gini. Eh, lu udah tahu gua ini lagi.
Sakit. Kenapa lu nengokin gua pakai tangan kosong? Kagak bawa apa-apa. Bawa kayak apa? Lah tadi kenapa ditolak mereka?
Bawa buah bukannya diambil. Itu kan juga usulan saya, Pak Haji.
Itu kan usulan ani berdua sama Mali.
Kan Pak Haji Sulam supaya nggak bawa tangan kosong beli buah dulu di depan rumah sakit.
Ya nggak mal?
Bukan gue yang nolak dia nih.
Maimunah sama Muhyiddin kagak ada terima kasihnya.
Kita tengokin, kita besuk, kita malahan yang diusir.
Ini manusia apa bukan sih Cici?
Tahu gitu tadi kita mendingan lanjutin dangdutan, Bari.
Daripada ke sini juga nggak diterima.
Udah gak usah diseselin.
Lagian ngapain juga sih lo bawa lagi tuh buah?
Bikin malu aja borok sikutan tau gak?
Udah ngasih diminta lagi.
Eh, cing, kagak apa-apa daripada mubajir.
Mendingan dimakan sama Badar.
Eh, dia lagi gegares.
Lihat tuh mulutnya si Badar udah kayak codot.
Perbaikan gigi, Bari.
Udah lam, makan daripada mubazir.
Emang hati Muhyiddin sama Haji Memunai itu sudah tertutup, Ji.
Gak mau menerima saran-saran siapa pun.
Udah biarin aja.
Saya mah udah biasa digituin sama keluarganya Haji Muhyiddin.
Yang penting kan niat awal kita nih baik.
Terserah dia tanggapannya kayak gimana.
Udah, Ji, apa malu-malu galak.
Cuman niatnya kan buat Haja Maimunah.
Ya kan ditolak, udah.
Mi, Rum mohon sama Umi.
Umi jangan kait-kaitkan sakit Umi itu sama keluarga Bang Haji Sulam ya.
Tadi kan kita udah dengar dokter bilang apa.
Umi itu kena penyakit kanker serviks.

Jadi gak ada hubungannya sama Cing Nelan.
Apalagi sama tuduhan Umi sama Abah.
Yang bilang kalau Umi itu disantet atau diteluh.
Tuduhan Umi itu udah sangat zolim, Mi.
Ini abah sama umi lu nuduh Cing Nelan sama Sulam kayak gitu, Rum.
Yang ngerasain sakit tuh gue, Rum.
Emang sejak habis minum obatnya si Nelan.
Umi ngerasain nih badan Umi.
Ada sesuatu yang gak enak.
Iya, Mi, tapi Umi jangan sembarangan feeling gitu.
Cing Nelan juga ngerti kok soal penyakit.
Penyakit Umi ini udah lama ada di diri Umi.
Tapi sama Umi gak pernah dirasain kan?
Lu tuh, Rum, pendidikan tinggi sampai ke Kairo.
Tapi lu percaya aja sih sama si Nelan.
Yang cuma lulusan pesantren kilat.
Ya secara
Dia itu cuma tukang obat keliling.
Jangan kebanyakan uang.
Kami punya.
Umi dengerin Rum dulu ya.
Yang paling penting harus Umi ketahui.
Supaya Umi itu nggak salah dan Umi nggak malu.
Kanker serviks itu nggak sama kayak penyakit diare, Mi.
Yang kalau salah konsumsi terus langsung kelihatan efek sampingnya.
Kayak waktu Abah kemarin itu.
Ya kan, Bah?
Bang, aku aja dah.
Yang bikin abang sakit kan bukan kuda larinya Cing Nelan.
Tapi lada yang sebotol.
Bulak balik kamar mandi.
Ya nggak? Kayak ganti SIM.
Diam lu, Mut.
Ada empok lu sakit juga.
Mpok kenapa sakit?
Kan tadi udah dijelasin sama Rom.
Hasil pemeriksaan medis.
Itu penjelasan yang bermutu.
Dan bisa dipertanggungjawabkan.
Selama ini gue tuh gak ada gejala apa apa.
Tapi sehabis gue minum obat sih.
Tau-tau gue tepar nih kayak begini nih.
Itu karena selama ini Umi tuh gak pernah ngerasain apa yang ada di diri Umi.
Umi udah stadium 3.
Stadium 3 tuh udah parah, Pok.
Harapan hidup tuh tipis.
Paling dokter kasih tahu tuh.
Hidup Mpok tinggal hitungan hari doang. Enggak.
Lihat tuh adek lu tuh nyumpahin gue tuh.
Katanya umur gue tinggal dihitung.
Kenceng bener sih adek lu.
Pinter banget lu ya.
Bikin bini gue nangis ketakutan begitu.
Aduh.
Penyakit ini bisa disembuhkan gak sih?
Yang penting umi lu bisa lebih cepat sembuhnya, Rum.
Jangan lama-lama rumah sakit, bisa bangkrut kita, Rum.
Ini soal kesembuhan Umi apa soal biaya rumah sakit sih?
Pengobatan Umi itu harus bertahap.
Rum juga udah bilang kok ke dokter.
Ya kalau bisa dirawat jalan aja. Tapi emang harus bertahap, Bah.
Itu yang penting, Rum, robah jalan.
Kalau tinggal di rumah sakit, Rum, tiap menit itu ada rupiahnya, Rum.
Ntar umi lu bisa stres berat nih.
Apalagi abah lu.
Dia juga bakal bisa stres berat, Rum.
Mikirin biayanya.
Nah, kalau abah lu stres, dia bisa juga sakit.
Ntar dirawat juga, jadi berlipat ganda tuh biayanya.
Ya ampun, ini laki bini nih kompak ya.
Kayak pinang dibelah sama kampak.
Cing, jangan gitu dong.
Bercanda terus sih dari tadi.
Lagian otaknya duit mulu.
Mikirin biaya, bukan kesehatan.
Begini aja dah.
Gue nih cuman bilang doang nih kalau dibutuhin ya.
Ke sini, kalau kagak mendingan ke rumahnya.
Udah deh, lu jangan pendengarin mulutnya si Mahmud deh.
Emang benalu susah.
Tetep aja malu.
Pokoknya Rum, usahain.
Biar Umi ini jangan terlalu lama di rumah sakit ya.
Suntik mati beres.
Udah ya, Rum, lu buruan urus segala sesuatunya.
Gimana baiknya buat umi lu nih.
Abah serahin semua ke lu.
Abah bisa tambah stres kalau ikut ngurusin.
Rum urusin dulu ya.
Pokoknya Umi istirahat aja dulu.
Umi jangan mikirin apa-apa.
Sama Umi tuh jangan seuzon terus sama orang ya.
Kalau gitu Rum pergi dulu ya.
Eh, lu berdua nih.
Dengerin tuh omongan anaknya.
Mau sehat kagak?
Apa mau disuntik mati?
Gue bilangin dokter sekarang nih.
Jangan lu pikirin sampai ke dalam hati.
Jabang bayi lu ntar terpengaruh tahu ah.
Roh cuma gak habis pikir, Mak.
Kok Haji Maimunah begitu sama kita?
Kita udah niat baik.
Malah dia sombong.
Nuduh yang enggak-enggak lagi.
Yang bikin Roh sakit hati, Mak.
Dia nyinggung-nyinggung soal bayi dalam kandungan Roh ini.
Roh sakit, Mak.
Jangan lu pikirin.
Lu sekarang mesti mikirin yang bagus-bagus aja.
Yang baik-baik aja.
Yang positif positif aja.
Ntar keganggu bagaimana?
Kalau lu pikir yang baik-baik, yang bagus-bagus.
Ntar anaknya baik bener deh.
Jadi anak soleha.
Atau anak soleh.
Mestinya tadi kita nggak usah nengok aja, Bang.
Nggak boleh begitu.
Baru niat aja udah dapet pahle.
Apalagi kalau udah dijalanin sama lu, pahalanya.
iya kan mak